Striker Barcelona Lionel Messi ini mencetak rekor baru sebagai pemain kedua yang mampu mencetak 50 gol untuk tim nasional Argentina.
Messi mencetak satu gol dari titik penalti saat Argentina menang 2-0 atas Bolivia di kualifikasi Piala Dunia 2018 zona CONMEBOL.
Tambahan itu membuat Messi kini genap mengumpulkan 50 gol untuk La Albiceleste.
Sepanjang sejarah, baru ada dua nama yang mampu mencapai torehan ini, yaitu Batistuta dan Messi.
Pemain depan Barcelona ini hanya perlu 6 gol lagi untuk menyamai catatan pencetak gol terbanyak timnas Argentina yang masih dipegang Batistuta.
Dari daftar lima besar, hanya Messi dan Sergio Aguero yang masih aktif sebagai pemain.